Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen ketiga ini saya akan mengajak Anda untuk melihat kegesitan si hewan lucu marmut.
Iya, puluhan warga di Jember menggelar balap marmut sebagai cara menaikkan harga jual marmut.
Tak hanya itu, lomba ini juga digelar untuk menumbuhkan kembali minat masyarakat beternak hewan kecil dan lucu ini.
Seperti apa keseruan balap marmut ini? Berikut liputannya. Marmut atau dalam bahasa latinnya Mores monti adalah sejenis hewan pengerat dan masih dalam satu famili dengan kelinci. Hewan ini memang mudah diternakan dan pakannya pun cukup mudah, yakni rumput yang banyak.
Beternak marmut. Berdasarkan kenyataan tersebut, warga di desa Mlokorejo, Kecamatan Puger, menggelar lomba balap marmut.
Harapannya bisa mendongkrak harga jual hewan pengerat ini, sehingga bisa menumbuhkan kembali minat masyarakat berternak marmut.
Mulai agak menurun, terus mulai diadakan lomba ini untuk meningkatkan ternak-ternak marmut agar lebih meningkat lagi hasil panennya.
Agar marmut ini bisa berlari kencang ke garis finish, masing-masing hewan diberi plastik di bagian ekor.
Seolah olah hewan ini sedang dikejar.
Namun beberapa marmut justru berhenti di tengah lomba lantaran ketakutan akibat banyaknya warga yang melihatnya saat melaju di lintasan kayu.
Untuk mengundang daya tarik peserta, pemenang lomba ini akan mendapatkan seekor kambing dengan biaya pendaftaran hanya Rp5.000 tiap peserta.
Syaiful Kusmandani, Jember.